Kita sudah bergabung melalui sambungan Skype dengan Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Sikka NTT, Petrus Herlemus di Kabupaten Sikka NTT.
Selamat sore Pak Petrus.
Pak Petrus, pemerintah Kabupaten Sikka sudah 3 kali nih Pak memperpanjang status KLB DBD.
Bagaimana kemudian informasi terakhir mengenai korban dan penanganan DBD di sana, Pak?
Sampai dengan sore hari ini kasus berjumlah 1.200.
Sudah mulai berkembang naik.
Kemudian kematian ada 14, yang terakhir anak usia 7 tahun kemarin sore.
Untuk penanganan DBD tetap dilakukan sejak Januari sampai dengan sekarang.
Kemudian instruksi Bupati mulai hari kemarin, Senin sampai dengan tanggal 23 Maret untuk PSN massal.
Seluruh Kabupaten Sika dan seluruh staf ASN dikerahkan.
Dan saat ini kami dibantu oleh Kementerian Kesehatan dan juga Panglima, staf Panglima TNI.
Yang menurunkan stafnya ada 18 orang, 5 dokter ahli dan 12 perawat dan satu kesling yang membantu kami di Sikka.
Karena memang perkembangan atau peningkatan jumlah pasien ini begitu cepat begitu ya, Pak Petrus?
Dari tren Januari sampai dengan Februari cepat.
Pada minggu ke-9 dan minggu 10 masuk ke minggu 11 ini trennya mulai turun tapi tidak terlalu signifikan.
Tetapi kita ada angka kematian yang kemarin anak 7 tahun.
Kalau kemudian dibandingkan dengan daerah lain, Sika ini pasien DBD-nya termasuk banyak.
Apakah kemudian sudah diketahui penyebabnya, Pak Petrus?
Yang pertama adalah buruknya drainase kota.
Setiap tahun KLB ini dan kasus DBD disumbangkan terbesar adalah 3 kecamatan kota.
Untuk itu tadi instruksi Pak Bupati Sika untuk segera memperbaiki drainase kota dan semua anggaran digeser untuk meningkatkan kebersihan dan drainase kota yang diperbaiki.
Iya, kemudian apa lagi Pak Petrus? Selain drainase?
PSM tetap jalan dan juga kelengkapan.
ee.
Alat analiser kita juga harus dilengkapi karena kita wilayahnya luas sekali, 21 kecamatan.
Dan di 25 puskesmas.
Alat kita analisirnya hanya tiga.
Bagaimana mungkin kami bisa mengatasi, mendeteksi lebih awal.
Demam berdarah ini kalau anaknya hanya 3 dan hanya ada di 2 puskesmas dan satu ada di Dinas Kesehatan.
Harapan kita bantuan analiser ini dipercepat.
Agar untuk menekan angka kematian.
Oke, artinya yang menjadi kendala saat ini juga para petugas medis yang kemudian jumlahnya tidak sebanding dengan jumlah peningkatan pasien demam berdarah di sana, begitu ya, Pak Petrus?
Secara normal rasio kita terbatas, apalagi di kondisi KLB.
Yang sangat kekurangan tenaga yang ada di sini termasuk dokter.
Dan terakhir koordinasi dengan kementerian dan provinsi sudah membantu dokter.
Tahap awal 10 orang dan sudah kembali dan sekarang dikirim.
Dokter lagi untuk dokter umum. Dan
Dari TNI, dari Mabes sudah mengirimkan kami 18 tenaga medis.
Di antaranya ada 5 dokter, 2 dokter ahli bedah, dan 3 dokter ahli anak.
Oke, Pak, apakah itu cukup kemudian Pak Petrus?
Kalau kita tahu kemarin Menteri Kesehatan sempat mengunjungi Sika kemarin.
Apa saja kemudian bentuk dukungan yang disampaikan pemerintah pusat ke Kabupaten Sikka?
Bicara rasio tenaga kesehatan jauh dari harapan.
Tetapi kami tidak pernah menyerah karena kami harus berjuang untuk melindungi dan menyelamatkan rakyat Sika.
Bantuan dari Menteri Kesehatan itu terima kasih banyak karena sudah kami terima dan akan kami maksimalkan untuk penggunaan dan untuk menyelamatkan masyarakat kita.
Baik, Pak Petrus Herlemus, Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Sikka.
Terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Newsroom.